PSSI, PT Liga Indonesia Baru, panitia pelaksana serta perwakilan Bobotoh.
Melaksanakan rapat koordinasi dengan Polresta Bandung pada Senin siang.
Dari hasil pertemuan yang berlangsung selama 1 jam ini,
Diputuskan bahwa lanjutan pertandingan Piala Presiden Grup C.
Dialihkan dari Stadion GBLA Kota Bandung.
Ke Stadion Sijalak Harupat, Kabupaten Bandung dan tanpa penonton.
Dua pertandingan lanjutan itu akan mempertemukan.
Bali United versus Persebaya yang digelar pada Senin malam.
Serta Persib versus Bhayangkara FC yang akan dilaksanakan Selasa malam.
Sehingga dengan ini kami minta kepada pihak terkait.
Khususnya pengamanan ofisial agar mempersiapkan dengan baik.
Pelaksanaan pertandingan pada malam hari ini maupun besok hari.
Dan bagi penonton, bagi supporter.
Baik itu Bobotoh maupun Bonek.
Kami menghimbau agar silahkan menyaksikan di rumah masing-masing saja.
Pengamanan kami akan lakukan di pintu-pintu tol.
Untuk menghalau dan memutarbalikkan supporter.
Seandainya ada supporter yang mengarah ke stadion.
Dan juga di pintu masuk kawasan.
Maupun di pintu-pintu masuk menuju area tribun.
Untuk mengusut insiden di Stadion GBLA yang merenggut
Dua nyawa pendukung Persib atau Bobotoh.
PSSI dan PT LIB sudah membentuk tim investigasi.
Yang juga merupakan Ketua Komite Disiplin PSSI.
Kita kebetulan bersama-sama.
Terima kasih terkait dengan insiden GBLA.
PSSI sudah membentuk tim investigasi.
Sudah membentuk tim investigasi yang diketuai oleh Bapak Erwin Tobing.
Selaku Ketua Komisi Disiplin di PSSI.
Dan itu kita tunggu hasilnya seperti apa.
Dan sudah mulai bekerja sejak tanggal 18.
Sejak 18 Juni yang lalu sudah mulai bekerja.
Dan kita tunggu hasil dari tim investigasi.
Keputusan peralihan venue tanpa dihadiri oleh penonton ini.
Dilakukan sebagai bentuk antisipasi agar kejadian serupa tidak kembali terulang.
Diharapkan para bobotoh bisa memaklumi keputusan hasil rakor ini.
Dan tidak memaksa untuk hadir ke stadion saat pertandingan berlangsung.
Dirasa Persebaya.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.